Lu jadi beli kelinci?
Mau gue kasih Ani, Jack.
Emang lo disuruh beli kelinci sama Ani?
Inisiatif gue lah.
Terus ngapain lo kasih kelinci?
Soalnya Ani suka kelinci, Jack.
Eh, lu demen juga sama si Ani?
Kalau iya kenapa, kalau enggak kenapa?
Jak, lu jadi tinggal sama mertua lu?
Ya emang, gue gak bayar kontrakan.
Tapi disuruh-suruh mulu.
Biasanya jam segini gue udah dapet 2 atau 3 penumpang.
Sekarang malah baru pulang dari nganterin bini gue di pasar.
Disuruh sama mertua lu, apa sama bini lu?
Jangan nanya mulu urusan gua.
Ya sabar, ini juga gue lagi bikinin.
Ojak sama Tisna ke mana, John?
Beli es dawet aku dulu, cuy.
Nanti aku kasih tahu.
Nggak pakai gula.
Nggak pakai santan.
Nggak pakai cendol.
Nggak pakai es.
Nggak pakai gelas.
Gak beli dong.
Lu jadi beli kelinci?
Mau gue kasih Ani, Jack.
Emang lo disuruh beli kelinci sama Ani?
Inisiatif gue lah.
Terus ngapain lo kasih kelinci?
Soalnya Ani suka kelinci, Jack.
Lu demen juga sama si Ani?
Kalau iya kenapa, kalau enggak kenapa?
Eh, songong lu ya. Berarti saingan lu gue.
Lu demen juga sama si Ani?
terima kasih bang
Ada, Pak, masih banyak.
Mau beli berapa?
30. Iya Pak, saya antar ke rumah.
Tukang ojek pada mana sih?
Beli es dawet aku dulu, cuy.
Ntar aku kasih tahu.
Agak, terkena diabetes lagi.
Bukannya lu udah gak demen sama si Ani?
Terus kan sekarang lagi ngedeketin Ineke.
Kayaknya sekarang gue mulai demen lagi, Jack, sama Ani.
Neng Ineke udah punya pacar, Jak.
Jadi Pur balik lagi ngejar Neng Ani.
Kebetulan juga Neng Ani ditinggalin gitu aja sama Kang Asep calon pacarnya.
Mending lu lupain aja si Ani.
Saingan lu berat.
Eh, songong lu ya.
Apaan sih lu berdua?
Kalau mau berantem, berantem dah.
Gue mau ngojek sama si Tisna.
Jak, kopi sama gorengan lu bayar dulu.
Main cabut aja.

Apa-apa, gue tungguin aja. Gak lama kan? Oh, gue punya sesuatu.
Sesuatu buat kamu. Gak bakal.
kamu belum pulang ya
Bang.
Bang.
Silahkan.
Bang.
ntar juga kamu liat sendiri
gak ada masalah
Ini gitarnya bagus kagak?
Dilihat aja, Bang.
Maksud gua suaranya.
Tuh, bisa kan?
Nah, bisa kan?
Ini berapa harganya?
Mau beli dua.
Oh, satu, Bang.
Kalau satu berarti 150.000.
Belum dapet, Bang. 200.000. 160.
Kok naiknya cuma 10.000?
Lo juga turunnya cuma 10.
Ya udah, 180 deh.
Saya boleh usul enggak?
Usul apa, Mbak Surti?
Gimana kalau Bu Nur?
Jangan bikin rendang kemasan yang isi 10 aja.
Tapi Bu Nur bikin juga yang isi 5 atau 4.
Biar harganya lebih terjangkau, Bu.
Menurut Mbak Isa gimana?
Saya mah setuju aja.
Tes saya mah apa atuh?
Makasih ya, Bang.
Din makan dulu ya.
Kagak jadi makan lo.
Apa yang mau dimakan?
Lu makan aja bubur kacang hijau.
Masih ada sisa kan?